Eh, dia lagi.
Masih gatel nggak, Bang?
Malah sekarang gatel ke leher.
Lo lagi sibuk?
Gua mau nawarin rumah sama lo.
Mau ke mana Bang Udin?
Apa pulang dari masjid?
Ya udah, gitu aja.
Ada apa, Potati?
Bu, saya boleh minjem minyak kayu putih gak?
Badan Bang Ojak gatel-gatel.
Saya adanya balsam.
Balsam juga bisa buat gatal.
Yaudah kalau gitu.
tunggu sebentar ya
ini teh kang udin
Sampai kapan kita nunggu si Haji?

Ntar juga lo tahu.
Nih Bang, adanya balsam.
Ya, kok balsem?
Kan tadi abang minta minyak kayu putih.
Mau dipakein gak nih?
Tulisin dah.
Eh, Amin, kamu gak kerja?
Nanti sore teh nganter rombongan ke Bogor bolak balik.

nih bang kamu mau ke rumah

nih bang kamu mau ke rumah
Kan Ibu sudah bilang.
Nanti akan ada calon pembeli yang mau lihat rumah kita.
Bapak ini gimana sih?
Supaya calon pembeli kita tertarik.
Rumah harus terlihat rapi dan bersih.
Maaf Pak Sopian, ongkosnya.
Bunga, bantu ibu nih.
Beh, ada tamu.
Eh, dia lagi.
Masih gatel nggak, Bang?
Masih, malah sekarang gak telek leher.
Tangan Tati sekarang ikutan panas.
Beh, tadi teh siapa?
Gak usah dibahas.
Cuy, sebelum aku keliling lagi, kalian mau beli es dawet gak?
Ya udah, dadah Tisna, dadah Purno.
Keliling lagi ah.
Lo mau keliling juga?
Saya mah mau ngopi aja.
Enak.
Saya ada di depan rumah.
Belum ada pesanannya.
Belum nih, Bang.